Rumpis ini kembali hadir dengan aransemen lagu Sinaran yang diaransemen ulang yang dulu mungkin dipopulerkan oleh Sheila Majid. Langsung aja yuk kita ngobrol. Sudah ada Mama Ina dan juga Mbak Memes. Selamat malam. Selamat malam. Hai, selamat malam. Aduh, kalau tadi nonton videonya itu rasanya pengen langsung joget ya. Pengen ikutan nyanyi pastinya ya.
Ini dari berbagai generasi pasti juga kebawa serunya lagu Sinaran yang diaransemen ulang.
Kalau kita bicara soal lagu Sinaran ini kan dipilih nih katanya saya dengar-dengar.
Katanya setelah melalui proses diskusi dan juga hasil rumpi katanya sesuai dengan lagunya.
Atau grupnya nih, Rumpis gitu.
Nah, kenapa sih sebenarnya awalnya, kenapa memilih akhirnya Sinaran?
Dan apa yang bikin beda dari versi sebelumnya?
Mungkin Mama Ina boleh jawab dulu, nanti baru dilanjutkan Mbak Memes.
Nah, yang jelasnya kalau memang gini nih.
Jadi kita kan Rumpis ini usahakan selalu kalau kita menyanyikan lagu-lagu itu usahakan ada pesan-pesannya gitu.
Seperti yang pertama nasi putih, ya kan.
Kemudian ada ibu.
Nah, sekarang yang Sinaran ini kita apa ya?
Semuanya tuh kita coba untuk memberikan yang seperti ini.
Kita mencoba untuk menggait atau memeluk.
Lebih ke anak-anak muda.
Itu sebenarnya sih yang utamakan awalnya tuh itu.
Jadi biar lebih rame lagi gitu.
Yang mungkin saat itu dengerin lagu Sinaran masih kecil gitu kan.
Atau mungkin masih beranjak dewasa begitu.
Nah, sekarang coba diingetin lagi, bahkan bisa diajak juga generasi generasi mudanya.
Mungkin Mbak Memes mau ditambahkan gimana tuh ceritanya proses Rumpi.
Sampai akhirnya terputuskan bahwa yuk kita pilih lagunya Sinaran untuk di remake gitu.
Iya, maaf nih suara Vina tadi nggak kedengeran.
Jadi sebenarnya kesepakatan bersama aja.
Kalau saya sebenarnya intinya kalau di Rumpis ini kan pentolannya Mama Ina sama Tri Utami.
Jadi mereka mengusulkan itu.
Kalau saya oke, setuju.
Karena lagu itu kan kita butuh lagu yang apa ya, yang seru.
Yang medium beat.
Dan kebetulan temanya kan kita pada saat itu rilisnya tanggal 21 April.
Jadi lagu Sinaran saya rasa kita rasa cukup untuk mewakili perasaan kita sebagai wanita-wanita Kartini saat itu juga gitu.
Mbak Memes kan kalau saya sempat sebelumnya juga scrolling nih ya Instagram dari Sheila Majid.
Bahkan memberikan selamat, memberikan apresiasi yang luar biasa juga untuk Sinaran versi Rumpis ini.
Nah, tapi kan pasti ada ya.
Beberapa tantangan-tantangan yang mungkin juga dihadapi ketika menyanyikan aransemen ulang dari lagu tuh yang kalau dengar Sinaran tuh udah pasti Sheila Majid gitu.
Nah, itu apa aja tantangan yang dirasakan dan gimana merespon apresiasi luar biasa yang juga diberikan oleh penyanyi Sheila Majid terhadap karya dari Rumpis ini?
Kalau saya tentunya sangat bangga banget ya.
Karena dulu saya ngefans juga sama Sheila Majid, sama Mama Ina, sama Trie Utami, nah, sebagai senior-senior saya di musik.
Dan untuk pantangannya karena.
Ini lagunya diaransemen oleh Lale Ilman Manino dengan irama disco ya.
Kita tentunya dengan komposisi lagu vokal directornya juga oleh Gamal.
Jadi saya terus terang kalau saya tertantang karena di sini saya posisinya untuk belajar menyanyikan suara alto, suara dua.
Terus bagaimana supaya dinamis, mengikuti irama dari teman-temannya Rumpis yang lain.
Jadi ada tantangannya memang karena lagunya kan iramanya lebih ngebeat gitu.
Ada cerita-cerita keseruan yang mungkin akhirnya ada kebiasaan-kebiasaan yang harus diubah nih.
Sementara untuk proses produksinya gitu atau workoutnya ditambah gitu biar lebih stabil atau gimana tuh, Mama Ina?
Oke, tadi dengerinnya soalnya agak telat.
Dengan sangat.
Oke, jadi sebenarnya gini, kayak waktu awal-awal gitu aku kan selalu komunikasi sama Sheila kan.
Kita WhatsAppan, DM-an.
Waktu itu bilang, "You know what, Sheila darling, kita mau nyanyiin lagu kamu tahu." Serius, beneran gitu.
Nanti kamu dengar deh.
Makanya begitu selesai dan aku kasih lihat bahwa ini lagunya Sinaran udah selesai.
Dan yang paling jelas kan Mama Ina sama dia tuh sekarang apa ya?
Dulu dia nyanyi lagunya Mama Ina, lagu dia gitu kan.
Nah, sekarang Mbak Mina nyanyiin lagunya dia gitu kan.
Sama-sama happy. Kebetulan kan memang aku sama Sheila tuh memang dekat sekali.
Nah, dan jelas mama itu senang banget.
Ini benar-benar dikemas dengan luar biasa oleh Lale Ilman Nino ini.
Mbak Mina aja happy banget begitu dengar begitu hasilnya seperti ini.
Jadi niat kita yang maksudnya kita bisa merangkul lebih banyak lagi anak-anak muda, ya ini apa namanya tercapai gitu.
Dan yang saya ingin sampaikan adalah kita jangan pernah deh gitu.
Dalam seni itu nggak ada yang namanya umur ya, umur mau berapa itu dalam seni itu semuanya sama.
Ya, umur dan kamu lihat deh, kita your moms gitu ya, your moms tuh tetap berkarya.
Makanya kalian terus melangkah, terus berkarya.
Benar, jangan pernah berhenti berkarya dan lewat karyanya itu juga bisa sambil menggandeng lintas generasi ya.
Karena kalau kita lihat untuk lagu ini, Rumpis kan menggandeng Lale Ilmanino gitu dalam proses aransemen ulangnya.
Kita tahu bahwa mereka bertiga ini produser lagi hits banget nih project-projectnya.
Kenapa sih, ada pertimbangan tersendiri nggak akhirnya memutuskan yuk kita collab gitu, yuk kolaborasi bareng gitu?
Mungkin Mbak Memes bisa menjawabnya.
Nanti baru lanjut ke Mama Ina.
Oke, ya tentunya seperti tadi Mbak bilang bahwa memang mereka adalah produser-produser musik yang sangat produktif banget di masa ini.
Dan mereka punya selera yang vibe-nya hampir sama dengan zamannya Mama Ina, zamannya aku tahun 80-an 90-an bermusiknya gitu.
Jadi begitu kita ketemu kayak vibes-nya dapet gitu. Oh, ini kayaknya klop banget gitu.
Apalagi mereka semua juga lagi sangat hits di era-era sekarang ini gitu.
Jadi kayak ketemu tuh kayak nyambung pembicaraannya. Malah saya sempat bercanda, kayaknya kalian mestinya tuh dulu hidupnya tahun-tahun 80.
Zamannya Mama Ina, zaman zamannya Mas Adi, soalnya seru gitu.
Jadi pertimbangannya itu sih, karena dapat itunya apa frekuensinya dapat di musiknya sama gitu.
Aransemennya juga keren banget.
Tektokannya dapet ya Mbak Memes ya.
Tektokannya mantap.
Oke, mantap katanya.
Kalau Mama Ina boleh dibagi pengalamannya, Mama Ina.
Saat kolaborasi dengan Lale Ilmanino dan mungkin boleh dibagi pengalaman-pengalaman uniknya untuk pembuatan karya Sinaran ini.
Kalau tadi Mbak Memes kan sempat bilang, aduh harus makin ekstra nih untuk bisa di suara alto gitu.
Mungkin Mama Ina ada pengalaman unik dan juga menarik yang bisa dibagi ke kita di sini.
Oke, jadi Mama Ina tuh pada saat ini rekaman lagu Sinaran ini bisa dikatakan seraknya Mama Ina lagi juara.
Lagi serak banget.
Tapi apa pun yang terjadi gitu kan, ya Marina akan usahakan.
Nah, apa ya, enak banget kerja sama anak-anak nih, sama Laleilmanino.
Karena yang mengatur ini kita, vokal kita sebenarnya agama kan.
Jadi kita nih diaturin, "Mam, seperti ini, Mam, seperti ini ya, masuknya seperti ini, enaknya begini."
Jadi waktu aku nyanyi terus mereka bilang, "Oke mama, ini aku serak banget, nggak apa-apa kok."
Masih dalam batas kewajaran.
Kita kolaborasinya tuh enak banget dan alhamdulillah gitu ya, Mama Ina masih bisa ngikuti lah apa yang disampaikan oleh mereka gitu.
Ide-ide mereka gitu. Jadi
Ya, kita sebagai manusia nih jangan pernah gitu, jangan pernah kita tuh mau apa ya, merasa bahwa gue lebih benar dari anak-anak gitu.
Berusahalah terus untuk merangkul.
mereka itu lebih kaya
Lebih tahu daripada kita.
Jadi kalau buat Mama Ina kerja sama mereka tuh, aduh, ini pengalaman yang bagus banget buat Mama Ina.
Bahwa kalau kamu mau dihargai oleh orang lain, hargailah orang lain.
Jadi aku mencoba untuk menghargai mereka, ide-ide mereka.
Insya Allah mereka juga mau menghargai kita.
Ini keren banget sih kalau bicara soal Rumpis dengan segala kita bisa bilang legendanya gitu kan.
Kemampuan yang luar biasa, prestasi prestasinya.
Lima orang ini tapi tetap mau merangkul gitu kan.
Masih tetap collab sama yang muda-muda.
Dan bahkan ngajak untuk tidak berhenti berkarya gitu.
Luar biasa untuk Rumpis.
Apalagi kalau kita lihat ini kan kemarin lagu comebacknya Kasih Putih juga dapat penghargaan.
AMI Awards gitu kan.
Untuk kategori karya produksi grup vokal terbaik.
Dan pastinya kita masih tunggu project-project selanjutnya dari Rumpis gitu.
Tapi terakhir saya mau tanya dulu bocoran.
Mama Ina dan juga Mbak Memes.
Nanti apa nih kira-kira kejutan-kejutan selanjutnya dari Rumpis?
Yang perlu kita antisipasi, yang perlu kita tunggu-tunggu.
Silakan Mama Ina.
Jadi pertama sebenarnya Mangnya pengen terima kasih juga sama Sheila atas dukungannya ya.
Dia mendukung banget gitu kan kita menyanyikan lagu Sinaran.
Dan juga pastinya Mama Ina ingin sampaikan juga untuk Azlan Abu Hasan dan Johan Nawawi.
Memberikan lagunya kepada kita, Rumpis gitu kan.
Karena apa pun yang terjadi, mereka adalah penciptanya.
Dan untuk selanjutnya sih sebenarnya ada nih yang mau disampaikan lagi nanti.
Lagu yang akan selanjutnya.
Mudah-mudahan nih nanti nih ya lagu ini.
Ada satu lagu yang juga punya apa ya, pesan yang bagus sekali.
Insya Allah Mas Guru mau mengizinkan kita untuk menyanyikan lagu itu.
Ya nggak, Mes?
Aduh, kita bakal tunggu-tunggu pastinya.
Ini penasarannya dari sekarang.
Mbak Memes gimana? Mau ditambahin mungkin bocorannya atau mungkin nanti selanjutnya collab sama Mas Adi gitu, Rumpis?
Ya mau aja sih sama siapa aja.
Kalau kita Rumpis terbuka, bisa baik yang sudah senior maupun yang junior.
Intinya setiap Rumpis mengeluarkan sesuatu itu tentu ada momentumnya.
Jadi tidak hanya karyanya ya, tetapi juga momentumnya gitu.
Jadi nantikan aja untuk penampilan kita berikutnya mudah-mudahan ya.
Oh ya, terima kasih juga untuk Legenda Musikindo sebagai produser kita.
Dan juga Mas Eko.

Yang bikin video yang seru itu gitu.
Baik, baik. Terima kasih banyak saya ucapkan sekali lagi kepada Mbak Memes Adi Saputra dan juga Mama Inam.
Vina Panduwinata sudah bergabung bersama kami.
Jangan bosan-bosan untuk berbagi cerita soal proyek-proyek terbaru dari Rumpis ya.
Kayaknya abis ini saya mau ajak teman saya juga untuk dengerin lagu Sinaran diulang-ulang on repeat ya.
Terima kasih banyak semuanya.